Di sela-sela kunjungannya ke Sumatera Barat, Presiden Joko Widodo menyempatkan diri untuk berbelanja di sebuah pusat perbelanjaan di Kota Padang.
Berbeda dengan kebiasaannya yang selalu mengenakan baju berwarna putih, Presiden Jokowi membeli baju berwarna hijau untuk dipakai dalam takbir akbar di kantor Gubernur Sumatera Barat.
Berdasarkan informasi yang kami cuplik dari detik.com, selain mencari baju, Jokowi sengaja datang untuk menyapa warga.
Dua anaknya, Kahiyang Ayu dan Kaesang Pangarep, juga ikut mengelilingi mal.
Kehadiran Jokowi membuat suasana mal menjadi ramai. Warga Kota Padang berebut untuk bersalaman atau berfoto bersama Presiden.